Kita sudah bergabung dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza yang berada di Madinah. Selamat pagi Mas Revo, bagaimana
Kondisi kesehatan Anda dan jemaah haji Indonesia serta persiapan kepulangan kloter.
Satu yang akan bertolak dari Tanah Suci menuju Indonesia. Selamat pagi, alhamdulillah kondisi saya baik-baik saja di dan alam saya bertolak dari Mekah menuju Madinah.
Untuk berziarah di Masjid Nabawi dan.
Sebelum meninggalkan kota Mekah.
Saya dan beberapa rekan jamaah yang satu rombongan.
Menyempatkan diri untuk melakukan tawaf wada.
Tawaf wada ini merupakan tawaf.
Selamat tinggal atau perpisahan kepada Masjidil Haram.
Yang disunahkan memang oleh Muhammad SAW.
Ketika melakukan tawaf wada.
Melakukan pukul pagi.
Kondisi Masjidil Haram kemarin sangat ramai.
Penuh, pelataran Ka'bah sangat penuh.
Dipenuhi oleh jamaah-jamaah haji.
Yang bukan tawaf.
Ataupun tawaf wada.
Saya bertemu dengan beberapa rombongan.
Termasuk kloter dari Tulang Bawang Lampung.
Kemudian ada juga yang dari di Jawa.
Termasuk juga ada juga kloter dari Padang.
Yang akan pulang ke tanah air pada hari besok.
Saya menanyakan kepada mereka bagaimana kondisi.
Apakah sudah pulang ke tanah air?
Rata para jamaah menjawab bahwa kondisi mereka.
Baik-baik saja, cukup sehat.
Dan di satu sisi mengatakan bahwa mereka cukup.
Gembira karena bisa pulang ke tanah air.
Dan bersama keluarga.
Di sisi lain juga ada keharuan.
Karena akan meninggalkan kota Makkah.
Akan berpisah dengan ibadah yang selama ini.
Kita jalani hari-hari di Madinah.
Dan kepulangan mereka ketika.
Kita masih mendengar bahwa.
Setiap jamaah haji yang baru pulang ke tanah air.
Harus menjalani karantina.
Selama 21 hari.
Ketika kemarin informasi yang kita dapatkan masih.
Rata-rata para jamaah menjawab.
Mereka akan tetap mengikuti apa pun keputusan dari pemerintah.
Dan arahan yang dilakukan oleh pemerintah.
Tapi kalau misalkan memang.
Bahwa sudah ada kepastian jamaah.
Tidak perlu melakukan karantina.
Namun akan maaf untuk tetap melakukan pemeriksaan.
Atau monitor kesehatannya.
ini juga menurut saya
Menjadi kabar.
Kita semua yang saat ini berada di Tanah Suci.
Baik, Mas Revo, melihat kasus COVID-19 di Indonesia yang sedang meningkat,
Apa saja upaya pencegahan penyebaran COVID-19?
Khusus dalam perjalanan pulang nanti?
Ya, Maggie, pada prinsipnya memang jamaah haji.
Menyadari betul kondisi COVID.
Sekarang terjadi di tanah air.
Benar terjadi peningkatan dan.
Jadi memang kami-kami yang para jamaah haji.
Yang akan pulang ke tanah air ini.
Berpotensi bawa virus gitu.
Ini juga disadari betul oleh para jamaah.
Akan mengikuti semua himbauan dan arahan yang diterapkan oleh.
Perintah sama oleh.
Dan Kesehatan Republik Indonesia.
Kita memang harus memonitor secara ketat kesehatan.
itu yang pasti akan jika memang harus tes atau tes lainnya
itu yang pasti akan jika memang harus tes atau tes lainnya

Jamaah juga akan menjalani sesuai dengan ditetapkan.
Tentu saja selama beberapa hari ke depan.
Pulang ke tanah air.
Protokol-protokol kesehatan juga akan diterapkan.
Kita juga tidak ingin membawa virus untuk keluarga-keluarga kita yang ada di rumah.
Jangan sampai dari ibadah justru membawa.
Bencana atau malapetaka bagi kita yang ada di rumah.

Para jamaah tentu akan mentaati.
Hati apa pun yang sudah menjadi arahan-arahan atau sudah aturan yang diterapkan oleh Kementerian Kesehatan.
Yang tentunya untuk kebaikan bersama kita semua, Maggie.
Baik, semoga persiapan kepulangan jemaah haji Indonesia berjalan dengan lancar dan aman, sehat walafiat.
Terima kasih Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza.